Beralih ke sepak bola nasional, leg kedua final Piala Indonesia yang 2019 yang sempat tertunda.
Antara PSM Makassar melawan Persija Jakarta akan digelar pada hari Selasa sore.
Dan untuk menghadapi laga tersebut, PSM Makassar akan mengutamakan organisasi tim.
Sementara Persija Jakarta yang baru tiba Senin sore menolak untuk mengambil jatah official training untuk mempersiapkan timnya.
PSM Makassar melakukan persiapan terakhir jelang tampil di leg kedua final Piala Indonesia 2019.
Menghadapi Persija Jakarta di Stadion Andi Mattalatta Senin sore.
Dalam latihan ini, Wiljan Pluim dan kawan-kawan hanya melakukan latihan ringan.
Dan permainan untuk melatih kerjasama dan koordinasi antar lini.
Sejumlah pemain PSM yang sempat mengalami cedera seperti Pluim, Muhammad Rahmat, dan Asnawi Mangku Alam.
Menyatakan siap tampil melawan Persija.
Menurut pelatih PSM Darije Kalezic,
Laga ini sudah dinantikan oleh seluruh
Penggawa Juku Eja.
Dengan bantuan dan dukungan para fans PSM, mereka yakin mampu meraih juara Piala Indonesia.
2019. Mereka siap. Tomorrow the second game in Piala Indonesia. Like I say in the seven cup, like I said, Yang anu, juara yang pasti juara. Couple days ago when we need to play first game, I'm very proud of my players that they create a situation in very early.
Sementara itu, Persija Jakarta memilih untuk tidak menjalani latihan sebelum laga melawan PSM.
Tim Macan Kemayoran lebih memilih untuk menjaga kondisi para pemain dengan beristirahat.
Lantaran padatnya jadwal Liga 1 dan Piala Indonesia.
Menurut pelatih Persija Julio Banuelos, mereka memilih untuk beristirahat.
Tidak berarti mereka trauma dengan insiden pelemparan bus oleh oknum supporter PSM Makassar beberapa waktu lalu.
Barnabas. Cocok, fenomenal.

Creo que para el poco descanso que habíamos tenido era mejor entrenar en Halim que no.
Entrenar allí, ¿de acuerdo? Era simplemente planificación.
Gente de aquí de Makassar no tuvimos absolutamente con la gente del campo de la organización ningún problema. Sangat.
Pertandingan final leg kedua Piala Indonesia antara PSM.
akan diberikan oleh piala indonesia
Akan digelar pada Selasa 6 Agustus.
Pada leg pertama sendiri, Persija sukses mengalahkan PSM dengan skor 1-0.
Saat laga berlangsung di Stadion Gelora Bung Karno 21 Juli lalu.
Reinhard Soplantina, Makassar, Sulawesi Selatan.